Kamu nanti di sana.
Rasa kamu itu mau pergi jauh ya.
Padahal kan cuma ke Ciraos.
Kalau kangen kan.
Tinggal naik angkot.
Nanti kamar mandi.
Apaan nih? Gak usah, Emak.
Gak usah. Nggak usah.
Emak duduk dulu.
Sebentar ya, Mak.
Ari Dedeh ke mana, Mak?
Cuy, tiap hari pergi pagi pulang malam.
Tapi kamu jangan bilang orang ya.
Nanti dedehnya malu.
Yang bersihin rumah juga emak.
Ya Allah, Mak.
Kalau dedehnya tahu.
Dedehnya marah sama emak.
Besok emak makan dulu.
Kalau ada apa-apa.
Emak perlu apa apa.
Iya cuy, terima kasih.
Mulai besok Mimin sudah tinggal di Ciraos.
Jadi bisa nengokin emak.
Tiap hari ke sini.
Alhamdulillah, terima kasih cuy.
Emak gak suka lauknya?
Tinggal aja cuy.
Apa perlu cuy cari orang buat nemenin emak?
Nggak usah, cuy.
Kamu tinggal aja cuy.
Yaudah ya, Mak.
Cuy jalan dulu.
Tapi emak makan ya.
Saya sampaikan ke Kang Tisna.
Kalau barusan itu kita ngobrolin dia.
Ih, jangan Kang Akum.
Nanti dia kegeeran tau.
Ya udah saya bilang aja dapat salam dari Ciyoyonya.
Ya itu juga jangan.
Ih, Kang Akum mah suka begitu deh ah.
Tapi kalau dia duluan yang salamin ya nggak apa-apa juga sih.
Ya udah nanti saya sampaikan ya.
Janji. Iya, masa perempuan duluan.
Ya udah kalau gitu.
Saya ke kantor dulu ya, Kang.
Kasih tahu Akang ya kalau sudah juhur.
Akang teh mau ngejemput Edward.
Istrinya udah meninggal 4 tahun yang lalu.
Orangnya baik sih, Bu.
Tapi Popon belum siap jadi ibu rumah tangga.
Iya, Bu, Popon takut nanti malah nggak bisa ngurus suami.
Ngurus taman bacaan aja Popon masih lalai.

pokoknya udah bisa ngurus suami
Popon gak pernah, Bu, berpikir seperti ini.
Tapi setelah Popon ikut ibu.
Pikiran Popon jadi terbuka.
Duduk dulu, Pon. Istirahat.
Iya, Bu, bentar. Popon selesaiin nyapunya dulu.
Kamu nanti di sana.
Rasa kamu itu mau pergi jauh ya.
Padahal kan cuma ke Ciraos.
Nanti kamar mandi.
Jangan lupa dikamperin ya.
Biar gak banyak kecoa.
Bajunya juga biar nggak apek.
Kok ada cucian piring kotor?

Jangan nunggu Tarso.
Sampah juga dibuang langsung ya.
Biar nggak banyak tikus.
Anduk juga harus dijemur.
Biar nggak lembab.
Kamu itu kok harus pindah ke Ciraos?
Beli apa deh?
Ini Dede bawain pepes ikan.
Kesukaannya emak.
Oh ya, sebentar.
Ma duduk sini.
Ini dibukain, Mak. Ya.
dede piring ya mak
Berlatih setiap hari.
Berlatih setiap hari.
Selalu mawas diri.
Selalu mawas diri.
Pada konspirasi global.
Pada konspirasi global.
Yang menyusup tiap hari.
Yang menyusup tiap hari.
Besa kame atase.
Di dunia banyak poros.
Dunia banyak corona.
di dunia banyak poros